Dan kita awali Good Morning kali ini dengan informasi yang sebenarnya kurang mengenakan ya.
Karena dua wanita kakak beradik tewas mengenaskan dengan cara melompat dari lantai 5.
Sebuah apartemen di kawasan Cicadas, Bandung pada Senin petang.
Depresi diduga kuat menjadi penyebab kedua kakak beradik tersebut memilih mengakhiri hidupnya dengan cara yang tragis.
Warga di kawasan Sukapada, Cicadas, Cibeunying Kidul, Bandung digemparkan dengan peristiwa penemuan dua sosok mayat wanita.
Yang tergeletak di halaman sebuah apartemen di kawasan Cicadas, Bandung, Senin petang tadi.
Kedua wanita masing-masing Elviana Parumbak serta Eva Septiani Parumbak yang merupakan kakak beradik tersebut.
Tewas dengan kondisi mengenaskan setelah beberapa saat sebelumnya nekat terjun dari lantai 5 apartemen tempat mereka tinggal.
Sejak 3 tahun terakhir.
Salah seorang saksi mata, Dewi, mengaku sempat menyaksikan salah satu korban, Eva Setiani Parumbak.
Berkelantungan di tepi teras sebelum akhirnya nekat menjatuhkan diri.
Dewi bahkan sempat berinteraksi dengan korban beberapa hari lalu.
Selain tidak ditemukannya obat antidepresan, petugas menduga kedua korban asal Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang berada di lantai 5 nekat mengakhiri hidupnya karena depresi.
Kedua orang tersebut menurut dari keterangan kakaknya yang bernama Rional Parubak.
Keduanya korban diperkirakan punya gangguan psikis.
Untuk keterangan lebih selanjutnya nanti menyusul.
Guna mengetahui penyebab pasti kematiannya, selanjutnya jenazah kakak beradik tersebut dibawa petugas ke kamar mayat.
Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asih, Bandung, guna dilakukan otopsi.
Freddy Bangun, Bandung.